Mama dari mana?
Tapi mama gak angkat kan aku jadi khawatir.
Mama udah bikin kamu khawatir.
Tadi mama ke kantor polisi nemuin Bu Sarah.
Kalau menurut Mama.
Kalau memang itu anak Roy.
Telepon mama dan nyuruh mama untuk ambil anaknya.
Andin pernah nelfon mama.
Andin berusaha yakinin kamu tentang anak kamu.
Karena nggak berhasil.
Akhirnya dia telepon mama.
Ya, tapi saat itu.
Mama gak gubris dia sama sekali.
Mama juga nyesel, Noh.
Pokoknya kamu harus cari tahu.
Kalau memang itu anak kamu ya.
Kamu harus berusaha.
Kalau memang Nindi itu Rena.
Ya berarti dia anak kamu, no.
Sekarang kita ketemu sama Andin.
Mama akan tanya identitas Reina.
Untuk apa kita tunggu lagi?
Kita temuin Andin ya.
Tapi mama gak angkat kan aku jadi khawatir.
Tadi mama ke kantor polisi nemuin Bu Sarah.
Mama udah ajak Bu Sarah bicara.
Tapi mama kamu bersikeras.
Bahwa dialah pelaku pembunuhan Roy.
Aku rasa sih mama sengaja ngelakuin itu ya.
Untuk melindungi Elsa.
Mama ngerti sih, Ndin.
Setiap orang tua pasti ingin melakukan dan melindungi anaknya.
Semua orang pasti akan berbuat seperti itu.
Semoga kita segera menemukan jalan deh.
Untuk membuktikan siapa pelaku sebenarnya ya.
Aku boleh titip Rena nggak?
Aku mau ke rumah sakit, aku harus jenguk papa.
Kamu bisa pergi sekarang.
Biar mama yang jaga Rena ya.
Mama, tapi jangan lama-lama ya.
Cuma sebentar kok.
Mama jalan dulu ya.
Dah, dadah, ya dah. Salam buat Pak Surya.
Mau main situ.
Mau kamar apa mau duduk sini?
Duduk ya.
Kak, kenapa lo reject telepon gua? Angkat, penting, urgent.
Angga, kirimin gue uang sekarang 30 juta.
Jawab. Kok di read doang?
Oke, tenang, tenang, berpikir, berpikir.
Gua pancing supaya dia datang ke rumah.
Oke, kalau lo mau uang 30 juta, gak masalah.
Datang ke rumah, gue kasih.
Mudah-mudahan lancar rencana ini.
Catherine pasti datang ke rumah untuk ambil uang itu.
Mudah-mudahan rencana Michi berhasil.
Alamat adik gue Catherine yang gue kirim kemarin.
Ingat kan? Datangin, awasin, ya.
Berpencar dengan Yudi.
Mudah mudahan lancar semuanya.
Waalaikumsalam warahmatullahi.
Oh iya Mas, tadi mama udah sampai rumah. Mama baik-baik aja kok.
Mama tadi juga udah angkat telepon saya kok.
Maaf ya saya nggak sempat ngabarin kamu.
Papa gimana keadaannya?
Udah jauh lebih enak.
Papa lagi nungguin Profesor Maya.
Pagi, Pak Surya.
Apa masih ada yang dirasa?
Wah, udah jauh lebih enak sih, Dok.
Pak Surya sudah boleh pulang.
Asalkan dikurangi beban pikirannya ya Pak.
Agar tidak memicu serangan jantung lagi.
Support dan penjagaan dari pihak keluarga itu sangat diperlukan.
Saya sudah resepkan obat dengan dosis yang lebih tinggi.
Mohon diminum sesuai anjuran ya, Pak Surya.
Kalau begitu saya permisi.
terima kasih banyak prof
terima kasih pak
Gimana kalau lebih baik papa pulang ke rumah?
Dari aku sendirian di rumah.
papa bisa ngurus diri sendiri kok
Papa gak mau ngerepotin kalian.
Saya nggak ngerasa direpotin kok, Pak.
Lagi pula bener yang dibilang Andin.
Kan papa juga perlu banyak bantuan, Pak.
Kondisi papa lagi seperti ini.
Gak apa-apa loh di rumah saya dulu.
Kalau papa sendiri di rumah.
Nambah beban pikiran Andin.
Kalau andin kepikiran stres kan.
Bahaya juga buat kandungannya, Pak.
Tuh, masalah aja nggak keberatan kok, Pak. Ya.
Tapi anterin papa dulu ya.
Papa mau lihat mama kan.
Yaudah, saya beres-beres dulu sebentar ya.
Bu, berat bayi di bawah rata rata ini kurang bagus kalau begini.
Mungkin karena kurang dari asupan ibunya.
Jadi Bu Elsa harus lebih perhatikan lagi untuk asupan gizinya ya.
Apa selama ini ibu ada keluhan?
Belakangan ini sih saya.
Saya ngerasain kram perut.
Itu karena Bu Elsa terlalu capek.
Makanya harus banyak istirahat.
Dan ini juga kurang minum air putih.
Jadi harus lebih berhati-hati ya, Bu.
Karena kalau terlalu sering kram perut juga tidak baik.
Bisa menimbulkan keguguran.